Kami update informasi mengenai kasus pembunuhan satu keluarga di Magelang bersama dengan PLT Kapolresta Magelang, AKBP Sajarod Zakun.
Pak Sajarot, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Puspa.
Pak Sajarot, berdasarkan hasil otopsi dan olah TKP tadi malam di lokasi kejadian, apa kemudian fakta-fakta yang ditemukan pihak kepolisian pada kasus ini?
Iya, fakta-fakta baru yang kami dapatkan memang sesuai dengan apa yang tadi disampaikan.
Bahwasanya hasil otopsi dari korban meninggal dunia, bahwasanya penyebab kematiannya adalah meminum atau keracunan berupa zat kimia jenis sianida.
Yang mana tersangka sendiri juga sudah mengakui atas perbuatannya, dan ini ternyata tidak hanya sekali yang bersangkutan melakukan percobaan ini.
Percobaan pertama dilakukan pada hari Rabu tanggal 23 November, yang mana yang bersangkutan memasukkan zat kimia berupa arsenik yang dibelanjakannya melalui secara online sebesar 450.000.
Pada hari Kamis tanggal 17 November, yang mana cairan tersebut dimasukkan ke dalam es dawet.
Ya, diberikan kepada empat orang, dua kedua orang tuanya, satu kakak kandungnya, dan satu lagi Pak D-nya.
Namun karena dosisnya terlalu sedikit sehingga tidak menimbulkan efek yang dapat menyebabkan korban sampai meninggal dunia, hanya muntah-muntah dan memuak.
Sekaligus yang bersangkutan dengan adanya kejadian tersebut belajar kembali ya dengan cara browsing dan belanja zat kimia berupa sianida.
Ini yang bersangkutan belanja secara online pada hari Jumat tanggal 25 November.
Dan kemudian pada hari Senin kemarin, pada tanggal 28 November, zat berupa sianida dicampurkan dalam minuman yang sudah disiapkan oleh ibu orang tua tersangka yang biasanya disajikan setiap paginya.
Demikian Mbak Puspa.
Baik, ada biaya yang dikeluarkan untuk membeli racun-racun tersebut Rp450.000 dan lainnya membeli sianida.
Bukan harga yang murah untuk membeli racun, Pak Sajarot.
Dari mana kemudian
Pelaku bisa mendapatkan uang ini karena kalau kita ketahui yang beredar di informasi di lini masa bahwa pelaku tidak bekerja.
Betul, Mbak, memang pelaku tidak bekerja.
Berdasarkan informasi yang kami dapat, yang bersangkutan mendapatkan sejumlah uang tersebut dengan meminta kepada kedua orang tuanya.
Baik, mengenai motif Pak Sajarot, beredar informasi bahwa motifnya pelaku diduga diminta ikut bertanggung jawab atas kebutuhan keluarga.
Tapi juga ada informasi yang kami perlu konfirmasi.
Ada dugaan pelaku sering menghambur-hamburkan uang keluarga.
Kalau tadi senada dengan yang disampaikan Pak Sajarot bahwa uang untuk membeli racun didapatkan dari orang tuanya.
Justru apa namanya kontra begitu.
Pemeriksaan motif sejauh ini seperti apa?
Ya, motif yang masih kami dapatkan dari tersangka yakni sakit hati.
Karena yang bersangkutan merasa beban keluarga semenjak orang tuanya, dalam hal ini adalah bapaknya, pensiun dari pekerjaan.
Ya, pada 2 bulan yang lalu, dan kakak kandungnya sendiri yang telah berhenti dari pekerjaannya karena sifatnya kontrak.
Ini hanya dibebankan kepada yang bersangkutan.
Namun di sisi lain, informasi juga kami dapatkan dari kerabat keluarga korban yang bersangkutan atau dalam hal ini adalah tersangka tidak bekerja dan juga sering minta uang kepada kedua orang tuanya.
Ini memang kontraproduktif.

Motif tersebut, kita masih menggali lagi apakah ada motif lain selain sakit hati tersebut, Mbak Puspa.
Baik, masih digali sampai saat ini. Kemudian siapa saja saksi yang sudah diperiksa, Pak Sajarot?
Ya, sementara ini ada 4 saksi yang sudah kami periksa.
Salah satunya adalah asisten rumah tangga yang mana pada saat itu dimintain tolong oleh tersangka untuk membantu.
Memberitahukan kepada.
Warga sekitar untuk mengantar para korban ini ke rumah sakit karena diduga masih bisa diselamatkan.
Maka yang bersangkutan minta tolong warga sekitar untuk segera dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan. Demikian, Mbak.
Baik, berdasarkan pemeriksaan pelaku diduga pernah melakukan percobaan pembunuhan.
Pak Sajarot juga sebelumnya mengatakan hal tersebut. Informasinya seperti apa? Apakah memang di hari ketika membeli sianida
Racun arsenik yang sebelumnya sudah dia beli dicampur dengan sianida atau di hari itu hanya sianida saja?
Jadi arseniknya memang ditemukan karena sisa-sisa dari percobaan pembunuhan sebelumnya.
Jadi untuk keterangan berdasarkan keterangan dari tersangka, bahwasanya pada percobaan pertama yang diberikan kepada 4 korban.
Yang mana tiga korban tersebut saat ini meninggal dunia karena cyanida dan.
Korban yang mana Pak D-nya sendiri alhamdulillah tidak menjadi korban.
Itu dilakukan pada hari Rabu, ya, khusus dicampurkan ke dalam es dawet.
Zat kimianya hanya arsenik. Sedangkan pada hari Senin, ya, sedangkan pada hari Senin yang bersangkutan dalam hal ini adalah tersangka.
Mencampur zat sianida ke dalam minuman yang biasanya disajikan oleh ibunya pada pagi hari.
Baik, baik. Sejauh ini Pak Sajarot, kami ingin mengetahui bagaimana kondisi kesehatan jiwa dari pelaku.
Apakah ada pendampingan psikolog melihat ini keluar dari norma perlakuan kejahatan yang dilakukan oleh pelaku?
Iya, Mbak, dapat kami jelaskan untuk saat ini rencana tersebut masih belum kami siapkan.
Mengingat kami masih fokus kepada hal pembuktian.
Terkait hasil olah TKP, barang bukti yang sudah kita ketemukan.
Dan kami juga menunggu hasil sampel yang masih ada di laboratorium forensik yang secara resmi belum disampaikan kepada kami.
Sehingga untuk langkah berikutnya ya terkait pendampingan, pengecekan kejiwaan.
Dalam hal ini masih kami sesuaikan dengan kondisi yang ada.
Mengingat yang bersangkutan sendiri ketika kita bertanya, menginterogasi.
Diperiksa dan sebagainya, yang bersangkutan dengan gamblang menjelaskan secara detail kronologis.
Dan juga menjawab pertanyaan-pertanyaan secara jelas.
Sehingga kemarin juga kami berdiskusi dengan Ibu Kabid Dokes menjelaskan bahwasanya hal semacam ini ketahanan jiwanya cukup bagus.
Demikian Mbak Puspa.
Saya kembali ke soal sianida dan juga racun arsenik yang dibeli secara online oleh pelaku anak kedua dari korban.
Beli secara online artinya sianida ini dijual dengan bebas.
Bagaimana koordinasi kepolisian dengan Disperindag mengenai temuan ini?
Iya, Mbak, ini masih dalam tahap penyelidikan kami dengan mengecek dari mana asal-usul barang tersebut.
Apakah zat cyanida termasuk juga arsenik merupakan zat kimia terlarang dan sebagainya.
Ini yang jelas kami akan selalu koordinasi dengan stakeholder terkait, dalam hal ini adalah Disperindag.
Untuk bisa menjelaskan dan menerangkan bahwasanya zat kimia tersebut termasuk barang terlarang atau tidak.
Kalau memang ada pihak-pihak terkait, dalam hal ini adalah penjual dan sebagainya, pasti akan kita panggil, kita minta keterangan dan proses lebih lanjut.
Demikian Mbak Puspa.
Baik, terima kasih AKBP Sajarot Zakun, PLT Kapolres Magelang, Jawa Tengah sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak.